Setiap negara tentu saja memiliki kepentingan nasional yang harus dicapai.
Nah, kepentingan nasional ini dapat dicapai tentu saja tidak hanya dalam wilayah negara itu sendiri.
Namun dapat pula dicapai di luar wilayah suatu negara.
Nah, dalam hal pencapaian kepentingan nasional yang dilakukan di luar batas wilayah negara.
Tentu saja instrumen kunci yang digunakan adalah kebijakan luar negeri.
Nah, lalu bagaimana arah kebijakan luar negeri Indonesia pada tahun 2022 dan ke depan ini?
Terlebih lagi dengan momentum Indonesia menjadi presidensi G20.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Rangkaian pertemuan G20 yang akan dilaksanakan di Indonesia pada 2022 berlangsung di tengah situasi dunia yang belum pulih dari pandemi COVID-19.
Bencana kesehatan besar yang menghantam hampir seluruh negara di dunia.
Telah menimbulkan kerusakan serius pada sektor ekonomi dan sosial.
Meskipun pertumbuhan ekonomi global mulai menunjukkan tren positif,
Masih ada ketidakseimbangan nyata dalam proses pemulihan ekonomi antara negara maju dan berkembang atau emerging countries.
Perlu upaya nyata membangun spirit kolektif, membentuk kembali hubungan saling percaya, kerjasama, solidaritas, dan inklusivitas.
Presidensi Indonesia pada G20 menjadi peluang strategis mendorong desain pembangunan global yang inklusif.
Untuk menyusun agenda-agenda kebijakan pemulihan ekonomi dan sosial di level regional maupun internasional.
Dalam kesempatan berharga ini, Indonesia perlu memfokuskan sumber daya diplomasinya untuk dapat mencetuskan kebijakan luar negeri yang selaras dengan kepentingan nasional.
Tongkat estafet presidensi G20 telah diserahkan secara resmi kepada negara Indonesia.
Dan sebagai pemegang presidensi G20 ini, Indonesia tentu memiliki banyak sekali kesempatan untuk mendorong berbagai isu negara yang bukan saja untuk Indonesia.
Tapi negara-negara berkembang lainnya yang muncul di tengah krisis saat ini.
Nah, selain kesempatan untuk unjuk gigi, Indonesia juga harus jeli menangkap peluang diplomasi.
Di tengah tantangan presidensi G20 dan tentu saja tantangan pandemi COVID-19.
Nah, Indonesia tentu perlu memfokuskan sumber daya diplomasinya untuk dapat mencetuskan kebijakan luar negeri yang selaras dengan tantangan mutakhir.
Untuk membahasnya telah hadir bersama saya di studio, siapa lagi kalau bukan penggagas Foreign Policy Community of Indonesia, Dino Patti Djalal.
Yang tentu saja sudah melanglang buana sebagai seorang diplomat yang unggul.
Masih muda tapi sudah unggul dan pernah menjadi duta besar ya di Amerika Serikat. Halo Dean, apa kabar? Halo, Desi.
Baik-baik saja. Senang sekali di sini. Iya.
Tahun 2022 ini kita sebenarnya kan sudah mengharapkan COVID sudah mulai melandai.
Tapi ternyata ada ancaman Omikron dan ini juga menjadi concern bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Dan ini bertepatan pada tahun di mana Indonesia memegang tongkat estafet G.

Dino, ini tentu saja suatu momentum yang sangat baik bagi Indonesia.
Bukan saja untuk memperjuangkan kepentingan dalam negerinya.
Tapi juga memerankan ya peran unjuk gigi tadi saya sebut ya di kancah internasional.
Tapi yang penting, kata Pak Jokowi mengatakan harus ada hasil konkretnya.
Peluang peluang ini kesempatan untuk apa bagi Indonesia?
Terima kasih Desi bisa mengundang saya dalam acara ini.
Pertama, tahun 22 ini menurut saya suatu milestone bagi politik luar negeri yang penting untuk era Jokowi.
Sudah 6-7 tahun ya. Dan saya kira sekarang kita benar-benar tampil di dunia internasional.
Dan kita mempunyai peluang untuk memainkan peranan leadership, ya, kepemimpinan.
Yang paling penting menurut saya, kita tidak boleh melihat G20 ini sebagai suatu trofi, suatu piala.
Bukan hanya pestanya, tapi harus ada substansinya.
Bukan hanya gengsinya atau prestisnya.
Yang paling pertama kita harus melihatnya sebagai suatu assignment, suatu tanggung jawab yang berat ya.
Karena memang sekarang dunia dalam situasi yang sangat sulit ya, persaingan geopolitik ya antara Amerika, Tiongkok.
Dengan Rusia juga, dengan Eropa juga, dan lain sebagainya.
Dan situasi ekonomi yang masih morat marit ya.
World Bank, Bank Dunia barusan mengeluarkan prediksi bahwa pertumbuhan ekonomi dunia akan turun.
Tahun terakhir.
Kemudian inflasi di Amerika juga tertinggi dalam beberapa dekade.
Kemudian supply chain sekarang lagi dalam pressure ya.
Inequity, kesenjangan semakin luas baik antar negara maupun di dalam negara.
Kita lihat di Amerika Serikat saja kesenjangannya luar biasa hebatnya ya.
Jadi di semua situasi ini sekarang Indonesia ditempatkan.
Dalam posisi strategis menjadi ketua suatu gerakan atau suatu perkumpulan G20.
Yang di tahun 2008 menyelamatkan ekonomi dunia.
Tidak terjadi depresi ya, dan kemudian bisa rebound lagi.
Jadi sekarang Indonesia benar-benar harus dari sekarang ini mulai memikirkan akan dibawa ke mana.
G20 dan kebijakan kebijakan yang akan dibantu untuk
Diusung dan dikoordinasikan.
Pak Dino sendiri melihat bagaimana pemerintah kita mempersiapkan diri lah untuk menjadi tuan rumah ini.
Untuk jadi presidensi G30.
Jadi ini kan besarannya itu karena kita masih dalam suasana pandemi COVID-19.
Kesehatan menjadi salah satu isu yang menjadi fokus.
Tapi di lain itu juga ada masalah energi.
Karena kita juga nanti climate change.
Atau perubahan iklim merupakan topik yang penting.
Dan yang ketiga itu adalah everything is Internet of All Things.
Dalam tiga fokus ini, kira-kira peran seperti apa yang bisa dimainkan oleh Indonesia?
Kita sebagai negara yang berkembang yang sangat sangat membutuhkan justru kolaborasi dan bantuan dalam ketiga aspek ini.
Saya kira tiga tema besar itu sudah merupakan pilihan yang tepat.
Karena memang itulah yang kita hadapi sekarang ini ya.
Transisi energi, masalah infrastruktur kesehatan, dan juga digital.
Yang kita harus realistis, karena saya ingat 2008 ketika KTT G20 itu mulai.
Saya ada di sana tuh dulu ya.
Kita ikut merintisnya.
Yang ternyata kita sadari adalah G20 itu bukan kayak WTO.
WTO itu negara negara datang.
Kemudian mereka.
Melakukan negosiasi.
Tarifnya berapa, ya segala macam.
Dan begitu ada dipraktekkan di semua negara.
Jadi forum negosiasi benar.
G20 bukan forum negosiasi.
Jadi lebih kepada apakah untuk pertemuan G20 itu para pemimpin dunia ini bisa mencapai suatu strategic understanding.
Karena antara Amerika sama Rusia sama Tiongkok kan susah cari agreement gitu ya.
Nah, jadi apakah mereka bisa mencari suatu strategic understanding yang bisa membantu memulihkan ekonomi dunia.
Jadi apa yang saya ingin katakan, kalau kita ada program-program yang spesifik itu, yang tepat gitu.
Ujung-ujungnya lebih ke arah koordinasi. Koordinasi.
Bukan suatu kesepakatan.
Global.
Ini menarik sekali.
Karena G20 ini kan ada negara negara besar dan maju.
Seperti kita lihat di sini Uni Eropa dan juga Amerika Serikat.
Tapi ada juga negara-negara yang emerging.
Tapi yang besar-besar.
Salah satunya itu adalah Indonesia dan lainnya adalah negara negara di Amerika Selatan.
Nah, karena ini kolaborasi.
Berarti kan harus ada negosiasi.
Saya mau tanya Pak Dino.
Kepemimpinan Indonesia saat ini, apalagi di bawah Presiden Jokowi yang memang fokusnya itu harus ada hasil konkret dan lain sebagainya.
Apa yang harus betul-betul kita maximize dalam kepemimpinan?
Dari segi diplomasi yang jelas harus Presiden Jokowi harus bisa merayu, menelpon dan merangkul.
Nggak bisa melalui Menlu atau Ibu Sri Mulyani gitu ya.
Yang penting foto opnya nanti bulan November.
Jadi kalau beliau mau memajukan suatu agenda, beliau benar-benar harus bisa merangkul Biden, melobi Xi Jinping, menelpon Putin dan Macron, ya, Boris Johnson dan lain sebagainya.
Ini bisa menurut Pak Dino.
Punya paling tidak keberanian atau kewibawaan ataupun capacity untuk.
Kalau mau sukses harus bisa.
Jadi kalau kita mau mencapai apa yang presiden mau, apa agar ada hasil yang konkret, harus bisa gitu. Right?
Karena motor dari G20 adalah pemimpinnya, bukan di tingkat menterinya.
Ya tentu menteri penting ya, Sherpa juga penting dan lain sebagainya.
Tapi beliau benar benar harus melakukan lobby dan tidak bisa semuanya dilakukan.
Jadi benar-benar harus ada fokus apa yang harus dicapai ya.
Ada krisis waktu itu, subprime crisis ya tahun 2008.
Dan semua orang banyak maunya ya.
Yang paling penting adalah kesepakatan dari semua anggota G20, mereka harus pompa uang kepada ekonomi.
Yang akhirnya dipompakan 1,2 triliun dolar ya untuk ekonomi global.
Akhirnya ekonomi mulai jalan lagi. Ya.
Dan lain sebagainya gitu kan.
Jadi adanya suatu koordinasi dan suatu understanding yang strategis antara pemimpin-pemimpin dunia.
Inilah yang menyelamatkan dunia dulu dan mudah-mudahan sekarang ke depan.
Cukup optimis bahwa kita juga akan mendapatkan hasil yang baik.
Dan paling tidak image maupun Indonesia lebih kelihatan lah.
Karena ini memang kesempatan untuk showing off juga kan sebenarnya.
Ya, tentu.
Presiden mempunyai semangat, menteri menterinya juga bagus dan fokus.
Dan kita kan mempunyai tradisi kalau menyelenggarakan suatu event internasional, apakah KTT ASEAN, APEC, ya, sekarang G20.
Biasanya kita all out.
Dan presiden juga tidak mau malu.
Lihat. Ya.
Cuman mungkin untuk follow up-nya dan substansinya, nah itu yang di mana kita harus kerja keras.
Quickly Dino, kalau dari segi satu saja hasil konkret yang kita bisa katakan wah G20 ini.
Berhasil kita laksanakan?
Targetnya pertengahan tahun.
Nah, kalau vaksin ini berhasil dibenarkan.
Dibenahi, ekonomi juga akan pulih juga.
Dan distribusinya secara global juga jauh lebih adil.
Sementara di Afrika mungkin hanya 1 dari 10 orang baru divaksin.
Pak Dino, ini menarik sekali perbincangannya dan menurut saya sangat sangat penting.
Tapi Indonesia kita juga bagian dari wilayah yang namanya ASEAN.
Nah, kira-kira apa saja peran yang perlu kita mainkan?
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Di samping saya masih duduk.
Ada teman lama juga.
Dan foreign policy ini menjadi salah satu kekuatan dari seorang Dino Patti Djalal.
Arahan kebijakan luar negeri tahun 2022 ini sebenarnya bukan tahun.
Sampai tahun 2024 ya, karena pemerintahan ini masih ada sampai saat itu.
Nah, kita tahun depan, Dino akan memimpin yang forum ASEAN.
Nah, terus terang selama beberapa tahun ini.
Seolah olah yang namanya ASEAN itu tidak kita, ya paling tidak saya jarang ya mewawancarai mengenai ASEAN.
Seolah olah kita itu tidak terlalu, kenapa ya tidak terlalu peduli.
Padahal kan di situ kita lihat ada masalah di Myanmar dengan Rohingya dan macam-macam lah yang harus kita pikirkan.
Masih relevankah menurut Dino?
Untuk Indonesia masih relevan dan menurut saya akan selalu relevan. Kenapa?
Karena gini, Des, kita mau jadi pemimpin internasional.
Di mana? Asia Selatan nggak mungkin ada India di sana.
Di Asia Timur, wah terlalu ada Jepang, ada Tiongkok, ya kan nggak mungkin mereka ngikutin Indonesia.
Di Timur Tengah nggak mungkin.
Kan di Afrika juga, di Amerika Latin apalagi, ya terlalu jauh.
Di kawasan di mana Indonesia sudah dianggap sebagai pemimpin yang alami, yang natural, adalah Asia Tenggara dan ASEAN gitu.
Dan negara-negara ASEAN pun kalau ditanya semuanya, siapa negara yang menurut Anda bisa selalu diandalkan untuk menjalankan peran kepemimpinan itu, mereka semua bilang Indonesia.
Kita terbesar dan juga inilah ekonominya juga terpenting. Tapi secara keseluruhan ini ya kita memang Indonesia seharusnya kan memiliki peran yang cukup besar.
Masalah di ASEAN ini kan cukup banyak ya.
Yang sebenarnya menjadi PR, tapi tidak terlalu menjadi perhatian atau concern. Kita lihat yang apa yang terjadi di Myanmar.
Padahal kan ya alasan kenapa kita mengundang negara seperti Myanmar menjadi bagian dari ASEAN itu karena kan kita mencoba supaya negara itu kan semakin demokratis lah istilahnya.
Sekarang sudah backsliding lagi. Belum lagi masalah ketegangan Laut Cina Selatan dan lain sebagainya.
Sebenarnya bagaimana kalau kita memimpin forum ASEAN tahun depan?
Apa yang harus kita fokuskan?
Sebenarnya dua hal. Satu, pertama ASEAN harus kompak ya, karena sekarang kan banyak ditarik-tarik ya oleh Amerika, Tiongkok dan lain sebagainya.
Yang idealnya gini, setiap negara ASEAN memandang hubungan dengan ASEAN lebih penting dari hubungan dengan negara luar.
Bisa nggak itu tercapai ya? Mudah-mudahan bisa.
Tapi hubungan apa misalnya? Apakah hubungan hanya budaya, hubungan politik?
Yang jelas bukan ekonomi.
Ya, enggak, kalau ekonomi masih belum ya. Tapi yang jelas hubungan politik dan strategis.
ASEAN harus nomor satu bagi setiap negara ASEAN.
Kedua adalah apa yang dinamakan sentralitas ASEAN. Ini yang ramai selalu dibicarakan.
Jadi bagaimanapun kawasan ini bergerak, selalu harus ada ASEAN di tengahnya, bahkan sebagai penggeraknya gitu. Right?
Jadi dua hal ini kalau menurut saya yang menjadi ukuran, tapi ada satu yang paling penting juga, Desi.
Dan ini juga nggak banyak dibicarakan, ASEAN harus turun ke bawah.
Karena kalau kita mau jujur, dari 270 juta rakyat Indonesia, berapa persen yang tahu mengenai komunitas ekonomi ASEAN?
Mungkin nggak lebih dari 1%.
Dan saya pernah kaget ketika mengadakan suatu riset dari 36 provinsi Indonesia.
Sebagian besar tidak berdagang dengan negara ASEAN padahal ada di seberangnya gitu.
Bahkan ada yang sama sekali tidak ada perdagangan, hubungan perdagangan dengan negara-negara ASEAN.
Berarti apa? Apa yang kita bilang ASEAN harus mengakar ke bawah, harus dicintai oleh rakyat dan harus menjadi milik rakyat.
Itu masih belum cukup.
Masih belum. Dan yang jelas kita jauh seperti ini kan yang cita-cita European Union.
Yang dulu mulainya adalah sebagai forum atau kelompok untuk ekonomi, tapi sekarang dari segi politiknya, budayanya, macam-macamnya.
ASEAN ini nggak akan pernah seperti itu. Kan harus kompaknya, persatuannya itu bentuknya.
Kalau bentuk organisasinya tidak, tapi kalau bentuk hubungan antar rakyatnya maunya begitu.
Jadi benar-benar erat dan kompak dan banyak pertukaran antar pemuda, antar kampus, antar civil society dan lain sebagainya.
Itu yang masih menurut saya belum terjadi, walaupun ASEAN umurnya udah berapa.
Iya, sudah tua, lumayan sudah cukup tua. Tapi kenapa ya?
Menurut saya tidak ada program yang.
Tidak ada kekompakan.
Ini aja Desi, di Jakarta coba lihat, cari satu billboard yang mensosialisasikan ASEAN. Hanya ada satu di depan Senayan.
Di depan gedung ASEAN itu sendiri.
Ada nggak di tempat-tempat lain billboard atau apa pun lah yang bilang, "Hey, rakyat Indonesia, ASEAN ini inilah."
mungkin tahun depan kalau kita jadi pemimpin asean
Yang ada mungkin Asian.
Jadi mungkin dari segi budayanya masih bisa jalan terus, tapi ini kalau bicara mengenai kompak, kita mirip ya.
Tapi banyak berkompetisi satu sama lain dari bentuk pemerintahannya kan juga sangat beda.
Antara Indonesia dan Singapura saja beda dengan Malaysia saja, apalagi di Filipina dan Myanmar dan lain sebagainya.
Tapi lebihnya ke kompaknya ini kalau ada musuh bersama ya. Mungkin China ini ya yang menjadi perekat ASEAN atau.
Kompaknya kalau ada proyek atau keprihatinan bersama. Jadi dulu ASEAN semakin kompak karena apa? Perang Vietnam.
Jadi negara-negara ASEAN jadi khawatir, jadi semakin ini. Kemudian Kamboja, konflik di Kamboja, perang Kamboja.
ASEAN semakin kompak lagi gitu. Jadi ada suatu tujuan yang membuat mereka bekerja sama gitu. Right?
Nah, kalau sekarang ini ASEAN nggak bisa melawan Tiongkok.
Atau nggak bisa melawan Amerika atau nggak bisa melawan Rusia. Kenapa?
Karena begitu kita melawan salah satu dari negara besar ini, kita kehilangan prinsip sentralitas kita.
Jadi kita harus sama equidistant gitu ya terhadap negara-negara besar ini.
Jadi sebenarnya menyatukan ASEAN ini sebagai mimpi yang dari segi ekonominya, politiknya, budayanya kita bersatu itu akan sangat sulit.
Kita sama negara tetangganya sering berantem ya.
Tapi kalau kita jadi pemimpin ASEAN.
Khusus untuk tahun depan kira kira satu aja aspek yang harusnya keluar dari kepemimpinan Indonesia.
Ya, benar-benar menjadi.
Kan kita ada piagam ASEAN yang menvisikan terciptanya suatu komunitas ASEAN.
Yang 10 negara itu.
Saya kira Indonesia akan sukses kalau kita bisa membuat komunitas ASEAN ini suatu realita politik, realita ekonomi, dan realita sosial budaya dan juga strategis. Ya.
Kalau kita lebih dekat ke arah itu aja, kalau menurut saya Indonesia bisa dianggap sukses gitu.
Tapi yang jelas kita lebih excited dengan jadi presidensi G20 ya ketimbang Pada ASEAN. pada saat ini ya.
Tapi ada hal tadi yang menarik.
Karena ada dua kekuatan atau mungkin akan semakin merucut pada satu, China and the United States ya.
Kira kira bagaimana kita harus memposisikan diri?
Dino, tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali sesaat lagi.
Kita lanjutkan perbincangan kita dengan founder dari Foreign Policy Community of Indonesia, Dino Patti Djalal.
Tadi kita sudah membahas di mana ada dua event yang Indonesia sebenarnya ini adalah kesempatan untuk kita itu showing off.
Kita harus ini jangan jago kandang saja.
Apalagi dunia semakin sempit dan semakin menyatu dengan pandemi COVID.
Nah, saya lihat ini kalau dunia semakin kecil betul sekali.
Apalagi dengan ada climate change yang sekarang itu menjadi ancaman bagi kita semua.
Concern bagi kita semua.
Tapi ada juga polarisasi yang kalau kita lihat dulu zaman Perang Dingin.
Itu kan ada Uni Soviet, ada Amerika Serikat.
Tengah ada sistem kapitalisme, komunisme, ataupun yang timur, barat, dan lain sebagainya.
Kita main aman lah di tengah-tengah.
Tapi kalau sekarang kan friends with benefits.
Apa yang harus kita bisa dapatkan dari kebijakan luar negeri kita yang menguntungkan kita.
Bagaimana Pak Dino melihat China dan Amerika Serikat saat ini?
Pertama yang jelas ada rivalitas baru.
Geopolitik, geostrategis antara Tiongkok dan Amerika.
Dan kita juga harus asumsi rivalitas ini tidak jangka pendek, tapi akan jangka menengah, bahkan jangka panjang.
Tapi apa sebenarnya mendasari?
Karena kan saling dua-duanya kan saling dan sangat membutuhkan.
Pertama, Amerika melihat Tiongkok satu-satunya negara yang bisa mengancam atau mengambil supremasi Amerika Serikat.
Jadi bukan India, bukan Rusia, ya bukan siapa-siapa.
Hanya Tiongkok yang bisa menyaingi dan menyalip Amerika.
Dan Tiongkok punya ambisi itu untuk menjadi apa namanya ekonomi terbesar di dunia, negara yang paling berpengaruh di dunia.
Jadi antara kedua ini benar-benar ada persaingan yang berdasarkan pada ambisi siapa yang punya pengaruh lebih besar di dunia internasional gitu.
Jadi ini akan berlangsung ke depan tanpa ada akhirnya.
Belum kelihatan akhirnya. Gitu.
Tapi ada yang.
Yang beda sekarang satu hal tuh, Des.
Dulu waktu perang dingin kita jadi target.
Semua orang ingin menemani, berteman dengan Indonesia kan.
Sekarang ini Amerika melihat Indonesia sebagai primadona ya.
Dalam arti negara yang harus diperebutkan hatinya.
Tiongkok juga begitu.
Jadi leverage kita cukup besar terhadap mereka.
Karena kita bukan negara yang ingin ditaklukkan atau dipecah belah ya.
Kalau dulu kan seperti itu ya.
Sekarang ini kita benar benar negara yang bisa bermain di segala lini.
Jadi kalau dulu tuh kalau kita ditekan Amerika misalnya.
Itu susah ke mana-mana. Ya.
Apalagi karena kita sangat bergantung kepada negara negara besar ini.
Tapi bagaimana kita bisa memainkan peran ini supaya kita play both sides tapi kita mendapatkan benefitnya.
Karena bukan saja ekonomi, tapi saya lihat juga di sini dari segi politis juga dan strategi.
Sangat sangat strategis bagi Indonesia kan posisinya.
Apa yang kita bisa dapatkan?
Yang penting bebas aktif benar-benar diterapkan dalam arti kita membuka semua keran bagi semua pihak.
Dengan Tiongkok aja kita lihat.
Dulu tahun 90-an perdagangan kita dengan Tiongkok kan hampir nol.
Karena hubungan dipetieskan udah lama gitu.
Sekarang perdagangan kita dengan Tiongkok udah hampir 100 miliar dolar.
Padahal lagi pandemi.
Investasi Tiongkok juga besar dan lain sebagainya gitu.
Demikian juga dengan Amerika, kita tetap buka keran perdagangan.
Walaupun sekarang ironisnya perdagangan kita dengan Amerika sepertiga.
Perdagangan kita dengan Tiongkok gitu. Right?
Jadi intinya kita punya kesempatan bukan hanya bermain di segala lini.
Tapi membuka semua pintu ya, asal pintu itu mendatangkan kebaikan bagi Indonesia.
Tapi sekarang ini nampaknya yang paling menarik ya dari segi ekonomi.
Dan itu mungkin tren yang akan terjadi.
Mereka juga mungkin ini juga ada perbedaan bagaimana kedua negara itu.
Ini kan dua sistem yang kira-kira ini mana yang berhasil.
Kalau kita lihat kan China dari dulu kan sangat sangat konsisten.
Tapi kira kira bagaimana tadi kita katakan tidak tahu ini ke arah ke mana.
Ke arah ke mana?
Karena pengaruh Amerika Serikat sejak adanya presiden yang namanya Donald.
Donald Trump yang Make America Great Again.
Dan lebih ke masalah internal.
Standing dari Amerika Serikat sekarang kan tidak sekuat dulu ya.
Saya lihat juga Presiden Biden mungkin dianggap ya yang kebetulan ada di situ gitu.
Bukan seorang sosok yang membuat orang itu terinspirasi seperti Obama misalnya.
Bagaimana ini Amerika Serikat sendiri?
Kalau pertama, Amerika sekarang banyak isu kredibilitas.
Dan untuk Indo Pacific ya.
Masih kalah konsep nih.
Karena kemarin waktu Menlu Antony Blinken datang, dia menawarkan konsep Indo-Pacific Economic Framework.
Jadi intinya alhamdulillah paling nggak ada konsepnya gitu ya.
Tapi masih banyak negara yang bilang, oke, kita tunggu apa ini.
Dan apalagi Biden masih 3 tahun lagi.
Tinggal 3 tahun lagi, right? Jadi.
Dan siapa tahu nanti Donald Trump bisa saja kembali.
Jadi kalau Amerika memang ada masalah persepsi sustainability.
Apakah kalau dia mengusulkan sesuatu itu bisa diterapkan secara konsisten nggak gitu ya.
Karena dulu kan kayak waktu Trump kan TPP keluar. Ya.
Paris Agreement juga keluar.
Dan berbagai Iran udah tanda tangan keluar.
Sementara kalau Tiongkok dipandang kalau mereka udah tanda tangan.
Ya, karena sistem politiknya ya. Jadi.
Jadi ada apa namanya faktor itu juga dari segi bagaimana mereka bisa penetrasi kawasan itu.
Dan yang jelas kalau China kan diplomasinya kan pakai diplomasi uang.
Mereka bukan menanamkan pangkalan di mana mana, tapi menanamkan investasi di infrastruktur.
Nah, ini we should we put our money on kalau kedua negara ini?
Yang penting semua yang punya resources kita tampung, tapi kita seleksi.
Jadi untuk ke Tiongkok dia misalnya punya Belt and Road.
Kan dia menawarin kasih proyek infrastruktur di bagian tempat ya.
Buat jalan, buat macam-macam lah.
Tapi kalau misalnya terjadi perang.
Ini kan kita lihat tuh China sudah mulai dengan Taiwan.
Dan Laut Cina Selatan dan lain.
Sudah mulai unjuk ini.
Karena negara-negara seperti Vietnam dan yang di utara bagian ASEAN itu pasti mereka kan cenderungannya kan berpihak kepada China.
Ini poin penting.
Karena jangan sampai bebas aktif itu berarti kita nggak mau ikut campur.
Bebas aktif itu apalagi sekarang.
Berarti kita harus berani mengambil sikap.
Jadi seperti apa sikap kita?
Kalau misalnya sudah Amerika menyerang Irak.
Itu kan salah.
Mereka merasa paling kuat dan paling benar.
Tapi kita tetap bilang itu salah.
Akhirnya apa yang terjadi memang salah.
Nggak ketemu tuh.
Dan sampai sekarang Irak sudah hancur lah istilahnya.
Sudah tidak seperti dulu lagi.
Demikian juga kalau Tiongkok mau seenaknya di Laut Cina Selatan misalnya.
Atau dan lain sebagainya.
Kita juga harus berani mengambil.
Bilang no.
Karena kita nggak punya apa-apa.
Tapi no dalam diplomasi udah kalau menurut saya udah cukup berarti.
Dalam diplomasi.
Maksudnya jangan bawa perang itu ke kawasan ASEAN ini.
Tapi kan banyak pangkalan pangkalan justru di kawasan ini.
Jadi misalnya ada satu tren.
Militerisasi di Laut Cina Selatan.
Dan itu mengkhawatirkan negara-negara ASEAN. Ya.
Jadi kita harus benar-benar bisa bilang kepada Tiongkok.
Ini tidak membantu perdamaian di kawasan gitu ya.
Karena kita tidak butuh militarisasi di kehadiran Anda atau kehadiran siapa pun di.
Mungkin di sinilah kekompakan ASEAN itu harus betul-betul dimainkan. Ya.
Kalau mau perang silakan, tapi jangan di kawasan ini.
Dan juga multiplikasi, Desi.
Tapi kalau kita bisa membuat ASEAN bilang no, right, lebih kuat lagi suaranya gitu.
Mungkin itu salah satu yang harus dibicarakan kalau kita jadi pemimpin ASEAN tahun depan.
Dino, kita masih ada dua segmen lagi.
Masih cukup panjang diskusi kita kali ini dalam Insight with Desi Anwar.
Jadi tetaplah bersama kami.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Dino Patti Djalal dengan Foreign Policy Community of Indonesia.
Tapi banyak sekali yang saya lihat juga menjadi concern Dino.
Yang akhir-akhir ini yang menjadi concern kita semua.
Masalah climate change atau perubahan iklim, pemanasan global dan lain sebagainya.
Dan di sini yang kita lihat memang harus betul-betul bersatu.
COP 26 terakhir ada di Glasgow.
Tapi hasilnya juga kurang ya, masih sangat dikritis khususnya oleh anak-anak muda yang dipimpin oleh Greta Thunberg dan teman-temannya.
Masalah climate change ini sebenarnya Indonesia itu dari dulu itu sudah gung ho.
Dan kita juga punya komitmen untuk zero emission.
Kalau lebih cepat.
Nah, ini baru-baru saja ramai ini mengenai batu bara.
Karena kita masih sangat tergantung pada ekspor batubara dan juga penggunaan batubara untuk energi kita.
Bagaimana posisi Indonesia?
Pencetus Bali Roadmap.
Asal usul dari semua ini.
Segmen pertama kan kita bicara mengenai G20.
Yang harus disadari pemerintah, kredibilitas kita sebagai presiden G20 itu akan ditentukan oleh posisi kita di perubahan iklim.
Jadi kalau kita posisinya melempem, kita akan immediately kehilangan kredibilitas.
Dan transisi energi ini merupakan salah satu dari fokus yang penting.
Jadi memang tahun 2021 itu baru mulai kita merubah posisi mengenai perubahan iklim.
Jadi pertama menetapkan net zero target dari 2070.
Kemudian dimajukan lagi ya 2060 gitu dan lain sebagainya.
Sekarang ini kalau menurut saya yang paling penting kita perlu menerapkan target 2030 yang lebih ambisius.
Padahal komitmen Paris menyatakan, oke, kamu berapa aja boleh kasih target, tapi 5 tahun kemudian di Glasgow harus dinaikkan.
Nah, itu tidak dinaikkan Indonesia waktu kemarin di Glasgow.
Jadi dunia masih menunggu Indonesia menaikkan target.
Oleh sebab itu kita memiliki masalah ini semua.
Bagaimana dalam nanti bukan saja dalam G20 ini, tapi dalam Paris dan COP ini?
Untuk pembagian kolaborasi ya, the international assistance ini bisa dinikmati oleh Indonesia supaya kita bisa goodbye kepada batu bara.
Jadi memang itu yang dinamakan prinsip common but differentiated responsibility.
Jadi semua negara harus menurunkan, tapi juga memainkan peran yang berbeda-beda.
Yang paling kita komplain dari negara barat atau negara maju itu adalah mereka dari dulu tuh janji 100 miliar dolar.
Per tahun ya semenjak 2021, tapi itu.
Tapi sampai sekarang show me the money.
Tapi kenapa ini? Apakah salah kita, kita one prestasi dalam membuktikan bahwa kita layak mendapatkan itu atau apa ini? Masalah politik saya.
Iya, karena untuk ngeluarin uang sebanyak itu ya, itu kan 100 miliar dolar bukan jumlah yang kecil.
Jadi bagi mereka juga ada beberapa yang ini merupakan masalah politik juga gitu ya.
Tapi kita bilang juga ke mereka.
Kamu serius neken-neken kita yang negara berkembang, kamu juga harus melakukan itu ya.
Yang paling bagus selama ini Uni Eropa ya, karena mereka memang sangat fokus pada masalah.
Karena mereka juga sangat konsisten.
Amerika udah mulai meningkatkan ya dari beberapa 9 miliar dolar ke 12 miliar dolar dan lain sebagainya gitu, right.
Kemarin Jepang, Menlu Jepang bilang 10 miliar dolar dia akan tambah dana.
Jadi mudah-mudahan momentumnya cukup ya.
Tapi yang penting juga gini, Des.
Jangan kita hanya mengharapkan dari kocek pemerintah secara resmi.
Karena uang-uang apa yang dinamakan ESG ya.
Banyak triliunan ya.
Orang bilang ada 53 triliun uang di luar pemerintah, di sektor swasta yang bisa kita sedot.
Kalau kita mempunyai program yang
Nah, ini kan kuncinya kan program, program yang kredibel dan juga sekarang yang istilahnya itu carbon credit ya.
Carbon trading dan lain sebagainya kan juga harus dipikirkan semua.
Tapi yang lebih dekat lagi adalah target untuk EBT kita.
Energi baru dan terbarukan.
Itu harus dari EBT.
Dari energi baru atau terbarukan.
saat ini masih sebelas
Ini bagaimana untuk mencapai target yang kita sebenarnya bikin sendiri?
Pertama salahnya adalah subsidi untuk fosil ya, untuk minyak dan batu bara masih terlalu tinggi.
Padahal kalau yang harus disubsidi, kalaupun ada yang disubsidi adalah yang energi terbarukan ya.
Untuk energi terbarukan masih minimal.
Dengan kata lain, kalau saya punya uang 100 juta dolar, saya mau taruh di solar, saya bisa tetap kehilangan uang.
Padahal untuk energi terbarukan itu maju, orang yang investasi di energi terbarukan harus bisa profit.
Harus bisa apa namanya, ada untungnya gitu.
Baru dia bisa masuk di sana gitu.
Jadi intinya pemerintah harus membuat regulasi yang memberikan insentif, kemudahan.
Bagi orang yang masuk di energi terbarukan.
Dan ini yang missing dalam 6 tahun terakhir. Ya.
Jadi kita sebenarnya nggak cukup commit ya terhadap sesuatu yang kita sendiri pada tahun 2015 janjikan di.
Iya, karena kita juga ada.
Masalah coba saya ingin tahu Pak.
Batu bara ini.
Karena kita sendiri yang mengatakan bahwa harus di phase out.
Banyak sekali perusahaan-perusahaan seperti perbankan dan lain sebagainya, mereka sudah tidak mau lagi memberikan pinjaman.
Atau bekerja sama dengan perusahaan-perusahaan yang sifatnya mencemarkan.
Jadi memang harus ada.
Should we do with our coal? Phasing out.
Paling nggak harus mulai dengan misalnya apa yang dilakukan Korea.
Tidak boleh lagi ada pinjaman bank untuk membangun pabrik batu bara baru.
Jadi yang ke depan yang mau baru-baru udah di cancel aja ya.
Nah, sementara yang ada bisa di phase out.
Jadi skemanya gimana?
Mungkin ada sistem penggantian apa namanya kerugian misalnya gitu ya.
Tapi untuk mengganti batu bara ini, yang renewable-nya, yang terbarukan juga harus sudah siap masuk gitu, right?
Jangan sampai nanti batu baranya keluar tapi nggak ada penggantinya gitu.
Balik lagi ke pertanyaan saya.
Komitmen dari pemerintah ini antara ambisi, keinginan, target, tapi kenyataan bagaimana kalau di rapor nilainya berapa?
Sekarang ini masih B menurut saya, belum A ya.
Oh, B, B, B bagus.
Ya, mungkin saya agak terlalu generous ya. Karena.
Karena kita lihat masih sekali kita memprioritaskan pertumbuhan ekonomi.
Dan mau tidak mau lah ini yang menurut saya harus dicari balance-nya.
Ya, dan Ya. B ya?
Harus dimulai dengan target dulu.
Harus mulai dengan target karena sekarang ini sumber emisi kita dari energi akan lebih dominan daripada sumber emisi dari deforestasi.
Atau dari perubahan penggunaan lahan.
Dan dampak dari perubahan iklim kita sudah rasakan sekarang dengan extreme weather ya, cuaca ekstrim di mana-mana kita bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
Katakan kita punya mulai dengan target, tapi target kita sudah dari tahun 2015 kita.
Jadi sudah ada 7 tahun ya.
Anyway, kita masih ada satu segmen.
Jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Iya, masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya ditemani oleh Dino Patti Djalal.
Kita berbicara mengenai politik ya, kebijakan luar negeri Indonesia.
Dan ini sangat sangat penting karena dunia semakin kecil, dunia semakin sempit.
Banyak sekali yang terjadi di luar kita yang tentu saja memiliki dampak terhadap kita semua.
Nah, salah satu adalah ya ini COVID ya, pandemi yang kita semua rasakan.
Jadi arah kebijakan luar negeri kita mau tidak mau, apalagi dengan adanya G20 nanti dan ASEAN, itu akan sangat dipengaruhi ya oleh dengan yang namanya post pandemic diplomacy.
Kira kira bentuknya seperti apa ya?
Mungkin ada satu konsep yang perlu bisa lebih digalakan dan konsep ini tidak banyak diketahui, tidak didengungkan di Indonesia.
Yaitu apa, bukan hanya nasionalisme.
Dulu Bung Karno pernah bicara mengenai internasionalisme.
Intinya apa? Kita bangga terhadap diri sendiri, tapi kita mempunyai kepedulian yang luar biasa juga terhadap dunia.
Dan kita ingin memainkan peran untuk membuat dunia menjadi lebih baik.
Makanya lahir gerakan non blok, Asia Afrika, ASEAN, itu kan semua lahir dari internasionalisme gitu.
Bukan cuek bebek gitu ya.
Bukan yang penting kita menang.
Nggak boleh mentalitas itu.
Nah, dan itu masih banyak di negara kita merasa.
Tapi negara lain juga seperti itu.
Tapi kalau kita menjadi leader, nah berarti kita harus mempunyai kualitas yang berbeda.
Maturitas ya, kedewasaan dan juga elegansi.
Kalau kita melihat dulu Adam Malik misalnya kan luar biasa sebagai apa namanya diplomat ya.
Yang orang yang begitu luwes juga ya dan sangat nyaman di dunia internasional.
Kalau sekarang ini bagaimana?
Dari segi SDM kan penting.
Saya lihat salah satu prioritas yang difokuskan oleh Kementerian Luar Negeri kita adalah ada penguatan infrastruktur diplomasi.
Maksudnya persisnya apa sih?
Kalau kita lihat yang paling perlu dibenahi dalam infrastrukturnya kan pasti ada SDM-nya juga kan.
Mungkin yang dimaksudkan gini.
Dulu tuh diplomasi kita benar-benar bersinar.
Saya lihat karena orang-orangnya juga. Yes.
Jadi ada semangat diplomasi perjuangan, ya kan.
Mungkin mereka gajinya nggak besar, tapi prestasinya luar biasa, semangatnya luar biasa.
Punya visi.
Punya skill yang besar gitu.
Jadi musuh utama dari politik luar negeri kita atau nggak apa?
Ya, jadi pemikiran yang biasa-biasa aja, tidak punya kegemilangan gitu ya.
Nah, itu yang harus kita jauhi itu.
Jadi kalau dulu kan ya kita ada bebas aktif misalnya dan zero enemy many friends.
Kira kira ke depan kalau ada satu slogan untuk mencerminkan karena dunia itu punya masalah yang harus kita atasi bersama-sama.
Kalau saya bicara mengenai pemerintah yang sekarang itu ya.
Sekarang dan idealnya in the future karena dua pemerintah ini kan hanya tinggal 2 tahun lagi.
Oleh yang sekarang ini saya belum melihat adanya suatu strategic thinking, grand strategy yang besar dari Indonesia ya.
Kalau ada saya mau tahu, mau dengar apa itu ya.
Jadi itu belum.
Atau mungkin dianggap nggak terlalu prioritas dalam.
Karena banyak rutinnya ya.
Banyak PR rumah, yang pekerjaan rumah yang harus diperbaiki.
Tapi kalau ke depan mungkin kalau saya lihat.
Dulu kan ada, kalau Pak Marty dulu bicara mengenai dynamic equilibrium.
Jadi bagaimanapun dunia berubah, harus ada balance sehingga bisa menjaga perdamaian gitu kan.
Tapi memang kalau saya melihat ke depan itu kita akan tetap bebas aktif.
Tapi aspek balance, keseimbangan itu menjadi semakin penting untuk ke depan.
Karena kita nggak bisa terlalu dekat pada Tiongkok atau Amerika.
Tapi harus sama-sama dekat dengan semuanya.
Jadi pertimbangan balance menjadi lebih penting.
Apalagi isu-isu yang kita hadapi ini sekarang kan sifatnya kan global.
Kalau dulu kan tinggal pilih ya.
West atau East atau di tengah-tengah.
Tapi sekarang isu pandemi yang sangat global.
Sampai isu trade, perdagangannya juga global.
Isu masalah climate change.
Belum lagi crime yang cyber.
Cyber kan tidak mengenal border.
Jadi ini semua adalah masalah yang harus dimainkan secara global.
Kita punya United Nations ya.
Kita punya WHO kalau kesehatan.
Kita punya NATO kalau kekuatan militer dan lain sebagainya.
Kira kira instrumen instrumen ini ada nggak yang harus di?
Instrumennya sekarang udah banyak ya.
Ada ASEAN, ada APEC, ada PBB tentu ya.
Dan lain sebagainya gitu.
Gerakan non blok masih.
Non blok nggak begitu penting lagi sekarang.
Kenapa? Karena non bloknya sendiri juga begitu.
Terlalu banyak deklarasi.
Dan kalau ada kejadian penting mereka juga tidak bergerak gitu, right.
Jadi kalau menurut saya ASEAN sekarang menjadi.
Vokal apa sumbu dari politik luar negeri kita.
Kalau kita mau mengglobal, kita mau efektif secara internasional.
Kita harus bisa menggunakan dan merangkul ASEAN.
Kalau kita lemah di ASEAN, politik luar negeri kita juga akan tumpul gitu.
Jadi menurut saya ASEAN perlu jadi jangkar dari politik.
Tapi kalau geopolitik dunia sendiri seperti apa?
Kita sudah bahas Amerika Serikat dan China.
Tapi yang lain karena banyak sekali.
Ya, makanya peluangnya banyak.
Jadi ada istilah baru sekarang, Desi, namanya middle powers.
Jadi ini sebelumnya nggak pernah digunakan di Indonesia, baru dalam beberapa tahun belakangan ini.
Intinya Indonesia itu bukan small power.
Kita bukan kayak Singapura ya yang size-nya kecil ya.
Tapi juga bukan India atau bukan Rusia.
Sorry, bukan Amerika gitu.
Kita di tengah, negara ukuran tengah.
Dan negara yang ukurannya menengah ini bisa lebih gesit, lebih lincah.
Bermain di dunia internasional.
Karena kita bisa bermain di segala lini dan bisa merangkul segala pihak.
Gitu, right? Nah, Indonesia masuk di middle powers.
Meksiko, ya Turki, Australia, Afrika Selatan dan beberapa negara lainnya.
Nah, jadi kalau kita bisa memaksimalkan peran kita dan kapasitas kita sebagai middle power ini.
Saya kira politik luar kita juga bisa lebih cemerlang.
Bagaimana dengan East Asia, Asia Timur ya?
Sekarang ada Jepang, Korea.
Nah, ini saya lihat Korea sudah merajalela luar biasa ya mereka prestasinya ya.
Ya, Korea juga middle power ya.
Dan kebetulan juga strategic partner kita. Right?
Nah, jadi bagi kita bermain di Asia Timur itu, Asia Timur itu yang paling kompleks tuh.
Karena antara Jepang, Korea Utara, Korea Selatan, dan Tiongkok. China.
Itu nggak akur-akur tuh, right?
Jadi kita memang harus merasa bersyukur Asia Tenggara itu bisa nggak kayak Asia Timur.
Asia Timur sampai sekarang masih ribut melulu, Kak.
Tapi Asia Tenggara sekarang jadi satu gitu.
Jadi itu suatu berkah diplomasi yang luar biasa dan kita nggak bisa take for granted.
Kembali ke visi lagi.
Oke, mungkin kalau sekarang mungkin belum kelihatan ya sosok yang memang mengemban seperti yang dulu-dulu lah.
Yang sangat aktif di dunia dan di kancah internasional.
Ke depan kalau kita mencari diplomat diplomat ini dalam kaitan penguatan infrastruktur.
Diplomasi ini sosok sosok seperti apa ya dan di mana kita bisa mendapatkannya?
Banyak diplomat-diplomat yang bagus, duta besar yang bagus-bagus.
Orang DPR juga saya lihat juga cukup banyak yang bagus-bagus.
Sosok yang bukan hanya nasionalisme, Indonesia yang terbaik, Indonesia bisa mengalahkan semuanya.
Bukan. Orang yang nasionalis tapi juga orang yang internasionalis.
Dia paham dunia ya, dan dia tahu bagaimana Indonesia bisa berperan dalam dunia yang dipahaminya itu.
Dan bisa Indonesia bisa menarik sebanyak mungkin manfaat dari dunia itu.
Ini saya katakan kenapa.
Karena banyak negara besar atau menengah yang punya politik luar negeri tapi tidak internasionalis.
Sehingga mereka tidak memainkan peran apa apa dan menjadi tumpul.
Sekarang ini aset kita yang terbesar adalah kita dianggap negara yang mempunyai prinsip.
Jadi mungkin kita nggak punya tentara yang luar biasa besar ya dan lain sebagainya.
Tapi kita dianggap sebagai negara.
Kalau kita bicara, kita bisa dipercaya. Gitu.
Jadi strategic trust terhadap Indonesia itu.
Trust levelnya terhadap Indonesia tinggi. Iya.
Dan itu yang harus dijaga karena bisa hilang gitu.
Jadi kita menurut saya perlu menjaga kredibilitas.
Tapi kita rasanya perlu optimis karena banyak sekali milenial yang sangat ya visinya juga pengalamannya juga dan tertarik pada hal-hal yang sifatnya internasional.
Segala aspek itu sangat merasa nyaman ya.
Masuk anak-anak saya juga. Iya.
Karena mereka ini adalah ya digital native.
Sudah tidak ada lagi itu sekat-sekat antar, bahkan bahasanya juga sekarang sudah comfortable ya, sudah nyaman dalam.
Yang beda sekarang ini apa?
Generasi saya selalu gelisah Indonesia itu dipecah belah.
Wah, ini Timur Timur, kemudian Papua mau diambil, Aceh mau dipisahin segala macam.
Sekarang ini udah pasca itu.
Jadi kita merasa jauh lebih nyaman terhadap NKRI dibanding generasi sebelumnya.
Dan ini modal yang besar bagi.
Jadi sudah percaya dirinya juga sudah lebih tinggi.
Dulu itu gelisah terus, wah ini mau diobok-obok terus nih Indonesia gitu ya.
Jadi kita sekarang lebih nasionalis dan internasionalis dalam waktu yang sama.
Bagaimana follower FPCI nya cukup ini?
Kita sekarang adalah kelompok politik luar negeri yang terbesar di Indonesia dan di Asia Tenggara.
Dan kita kuatnya di bawah, di pemuda dan akar rumput ya.
Dan banyak anak-anak muda yang tertarik dalam isu-isu internasional.
Ada berapa sekarang anggotanya?
Kalau kita udah 100 ribu lebih.
Jadi itu yang saya senang lihat anak muda itu mereka ingin tahu mengenai dunia.
Dan cerdas melihat dunia. Iya.
Dan dunia post COVID ini apalagi jauh akan berubah ya.
Kita harus resetting, rebooting, dan kita harapkan juga ke depan kita memiliki ya SDM yang sangat sangat unggul.
Bisa berkompetisi secara internasional.
Tapi yang tadi yang disebutkan paling penting, percaya diri.
Dino, terima kasih banyak dan semoga sehat selalu.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Kita masih dalam suasana COVID.
Omikron bahkan sudah diambang pintu.
Jadi tetap menjaga protokol kesehatan.
Jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker, hindari kerumunan.
Sampai jumpa, stay safe. Bye bye.